Itu anak-anak yang waktu itu ngeroyok saya.
Itu mah yang dulu cuma kita bikin takut.
Yang kamu bilang kalah malu, menang gak keren.
Mau cuanki nggak?
Saya bukan minta izin.
Kamu mau nggak?
berapa duit output di sini

tidak ada yang pakai
tidak ada yang pakai
tidak ada yang pakai
Bang Edi udah salah perhitungan.
Salah perhitungan gimana?
Dia udah keluar uang banyak buat bayar Kang Raymond sama timnya.
Tapi di jalan, pasar sama terminal.
Belum semua dia kuasai.
Kayaknya dia sekarang udah gak punya uang buat kegiatan politiknya.
Sampai benar-benar tergantung sama kita.
Tergantung dari uang yang kita dapat dari jalan.
Dari pedagang kaki lima.
Masih harap-harap cemas.
Kalau dari pasar sama terminal.
Udah pasti nihil.
Orang orang di parkiran.
Pasar sama terminal.
Gak takut sama ancaman.
Mereka juga nggak kapok.
Meskipun sudah dihajar sama anak buah Kang Remon.
Mental mereka hebat.
Selain mungkin karena mereka.
Punya backing yang lebih kuat dibanding Kang Raymond sama timnya.
Saya nggak tahu sekarang rencana Bang Edi gimana.
Itu mah udah jelas.
Bang Edi sekarang tergantung sama kita.
Baru pulang kuliah?
Cuma baru pulang kerja.
Kalau kereta itu.
KRD sama.
Kalau KDRT mah lain lagi, bukan kereta.
Hati-hati di jalan.
Kok hati-hati di jalan?
Kamu berangkat kuliah kan?
Neng bukan mau berangkat, tapi udah pulang.
Iya, tahu. Motornya nggak ada. Pergi ke mana?
Ke pabrik, emangnya kenapa?
Mau tahu aja.
Ya, namanya juga anak, harus tahu orang tuanya mau ke mana.
Takut ada apa-apa. Ada Kang.
Sehat. Produksi lancar? Lancar. Penjualan?
Kerja tujuannya memang buat itu, biar dapat.
Itu mah yang dulu cuma kita bikin takut.
Yang kamu bilang kalah malu, menang nggak keren.
Cuma mau ngecek parkiran. Tadi saya dapat kabar.
Cuma ngecek aja. Iya.